Badan Pusat Statistik merilis data pertumbuhan ekonomi Indonesia untuk kuartal 1 tahun 2018.
Tumbuh 5,06%.
Angka ini meskipun masih cemerlang namun berada di bawah ekspektasi Bank Indonesia atau pasar yang berada di 5,1%.
Bagaimana perbandingan pertumbuhan ekonomi kita dari tahun ke tahun dan sektor apa saja?
Yang menyumbang kontribusi paling signifikan pada pertumbuhan ekonomi Indonesia kuartal 1 2020.
Berikut kami ulas selengkapnya untuk Anda.
Dan di sini kita lihat pertumbuhan ekonomi Indonesia ini adalah untuk periode kuartal 1 tahun
Untuk tahun ini, artinya ini dari bulan Januari hingga bulan April.
Kita lihat di sini indikator warnanya untuk PDB menurut pengeluaran dari konsumsi rumah tangga.
Pembentukan modal tetap bruto, ekspor neto, dan juga lainnya.
Kita bahas dari sini mulai dari pembentukan konsumsi rumah tangga di sini ya.
Kita lihat dari tahun ke tahun, dari tahun kuartal 1 tahun 2017.
Konsumsi rumah tangga ada di sekitar 5,01% sumbangsinya terhadap PDB.
Kemudian pada tahun 2018 kita naik 5,06% begitu.
Kontribusi konsumsi rumah tangga terhadap PDB.
Namun kalau kita lihat, kalau kita bandingkan pada kuartal 4 tahun
2017, which is ini adalah dari periode bulan September hingga Desember begitu.
Ini ada 5,19%, range-nya cukup jauh.
Tapi memang perbandingannya yang paling baik adalah dari kuartal.
dari kuartal satu tahun dua ribu tujuh belas
Kenapa? Karena dari kuartal 1 tahun 2017 ke kuartal 1 2018.
Ini menunjukkan bagaimana pola konsumsi rumah tangga dari awal tahun.
Kalau kita lihat di sini memang konsumsi rumah tangga masih lebih rendah dibandingkan tahun 2017 kuartal 4.
Namun di sini memang diindikasikan bahwa nanti dari bulan ke bulan.
Kuartal 3, kuartal 4 begitu nanti akan semakin tinggi konsumsi rumah tangga kita.
Dan diperkirakan nanti akan lebih tinggi daripada 5,19%.
Kemudian yang selanjutnya adalah pembentukan modal tetap atau bruto.
Di sini ada sekitar 1,53% di kuartal 1 2017.
Kemudian di kuartal 1 2018 tumbuh lagi 2,5%.
Kemudian untuk ekspor neto ini yang masih kurang.
Di sini minus 0,09% di kuartal 1 2017.
Kemudian di sini juga pada kuartal 1 2018 minus 1,13%.
Ini sektor lainnya di 0,93%.
Dan memang meskipun konsumsi.
Rumah tangga menyumbang sumbangsi yang signifikan terhadap pertumbuhan ekonomi PDB kuartal 1 2018.
Tapi ternyata ekspor kita masih jauh tertinggal.
Untuk itu tadi Presiden Jusuf Kalla juga mengatakan kepada para pengusaha.
Untuk menggenjot ekspor yang bisa dilakukan.
Ini juga akan memasukkan cash money untuk negara kita gitu.
Untuk Indonesia dan juga bisa menyumbangkan kepada PDB kita untuk periode selanjutnya.
Kemudian kita lihat untuk pulau-pulau, kota-kota mana saja yang memiliki sumbangsi terbesar.
atau konsumsi rumah tangga
Kontributor dalam pertumbuhan ekonomi kita di kuartal 1 masih didominasi oleh Pulau Jawa dan juga Pulau Sumatera.
Dengan sumbangsinya terhadap PDB itu sebesar 58,67%.
Di Sumatera sebesar 21,54%.
Sementara selanjutnya ini disusul oleh Kalimantan 8,24%.
Kemudian ada Sulawesi 6,02%.
Maluku dan Papua 2,50%.
Dan juga Bali Nusantara 3,03%.
Dan memang ini masih menjadi.
Pertanyaan juga kenapa bisa, bukan menjadi pertanyaan.
Ini menjadi satu tantangan juga karena dari tahun ke tahun selalu Sumatera dan juga Jawa.
Yang memberikan sumbangsi terbesar kepada PDB ini juga menunjukkan bahwa memang pembangunan infrastruktur.
Di kawasan kawasan lainnya di wilayah-wilayah di Indonesia ini masih belum merata.
Untuk dari itu ini angkanya cukup jauh, signifikan perbedaannya.
Di Jawa 58%, tapi ternyata di Sulawesi, di Bali dan juga Nusa Tenggara.
Maluku Papua masih 2,50%. Meskipun banyak sumber daya mineral.
Migas di sini ya, di sini banyak sekali sumber daya migas begitu kan.
Dan juga sumber daya sumber daya alam lainnya, perikanan, kelautan.
Tapi ternyata konsumsi masyarakat di wilayah Indonesia bagian timur ini.
Masih menjadi hal yang masih kurang dibandingkan dengan Pulau Jawa maupun Sumatera.
Selanjutnya kita lihat bagaimana dengan indeks tendensi bisnis.
Selain memberikan bagaimana proyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia di kuartal 1 tahun 2018.
Kemudian Badan Pusat Statistik juga menunjukkan indeks tendensi bisnis.
Apa indeks tendensi bisnis itu adalah persepsi atau optimisme para pelaku bisnis.
Kemudian juga optimisme dari konsumen terhadap situasi kondisi bisnis yang sekarang ada di Indonesia.
Kita lihat di sini untuk perbandingan indeks tendensi bisnis dulu.
Kalau kita lihat di sini perbandingannya pada triwulan 4 2017, kuartal 4 2017.
Kemudian juga kuartal 1 2018, kemudian triwulan 2 2018.
Ini meskipun ada sempat menurun ya di sini, tapi di triwulan 2 2018 ini nanti diekspektasikan masih akan naik begitu.
Sekarang posisi kita di 106,28, tapi diekspektasikan nanti pada tahun triwulan kedua 2018 ini akan naik.
Kenapa? Karena di sepanjang triwulan 1, triwulan 2 ini akan ada banyak sekali event-event.
Let's say nanti ada momen Ramadan, kemudian juga ada Lebaran Idul Fitri, ada Asian Games 2018.
Kemudian juga ada hari-hari besar keagamaan.
Lainnya nanti akan ada juga prospek mudik balik Lebaran yang pasti akan menggenjot produksi dan juga menggenjot konsumsi masyarakat begitu.
Dan juga kita mengetahui bahwa nantinya juga Presiden Jokowi dan juga di sini melalui kementerian-kementerian terkait.
Sedang merencanakan pembangunan atau menyelesaikan 222 pembangunan infrastruktur prioritas.
Dan pembangunan infrastruktur ini juga nantinya akan menggenjot tendensi bisnis.
Mau indeks tendensi bisnis maupun indeks tendensi konsumen yang saat ini berada di level 106,28 untuk tendensi bisnis.
Dan juga 103,83 untuk tendensi konsumen.
Di sini indeks tendensi bisnis dan indeks tendensi konsumen ini masih di angka yang optimis.
Kenapa? Karena masih di atas level 100 begitu.
Dengan di atas level 100 artinya ini kita masih berada di memiliki optimisme atau persepsi yang baik terhadap lingkungan usaha.
Ataupun lingkungan bisnis yang ada di Indonesia. Kemudian kita lihat selanjutnya.
Ini adalah tingkat pengangguran terbuka.
Kalau kita pertumbuhan ekonomi pasti juga salah satu sumbangsinya adalah tingkat tenaga kerja begitu.
Tenaga kerja di Indonesia ada sekitar 133 gitu, hampir 134 juta, 133 juta tenaga kerja di Indonesia.
Tapi ternyata kalau kita lihat di sini masih ada tingkat pengangguran ya.
kalau kita lihat di sini data perbandingan saja dari agustus dua ribu tujuh belas dan juga februari dua ribu delapan belas

Meskipun angkanya menurun, tapi penurunannya ini tidak.

Artinya memang masih ada pekerjaan rumah oleh pemerintah.
Untuk bagaimana menuntaskan pengangguran yang ada di Indonesia, bagaimana caranya agar setiap angkatan kerja yang ada di Indonesia ini.
Bukan menjadi angkatan kerja dengan menjadi pengangguran terbuka atau mereka yang sudah berusia kerja tapi ternyata masih menganggur.
Kita lihat kemudian siapa saja atau bagaimana tingkat pendidikan para angkatan kerja di Indonesia.
Kita lihat di sini angkatan kerja adalah mereka yang sudah bekerja.
Kalau kita lihat di sini ternyata angkatan kerja di Indonesia.
Masih ada yang hanya memiliki pendidikan SD ke bawah.
Ini artinya SD saja tidak tamat.
Kemudian SMP 22,88 juta orang.
Kemudian yang hanya memiliki ijazah SMA ada 21.
surprisingly ternyata yang memiliki ijasa universitas ini hanya ada di indonesia
Yang memiliki ijazah universitas ini hanya sekitar 11.
71 juta orang atau
Ini juga masih diploma 1, diploma 2, diploma 3.
Dan memang ini masih menjadi pertanyaan juga atau menjadi tantangan juga ke depannya bagi pemerintah untuk meningkatkan pendidikan-pendidikan para angkatan kerja kita.
Kalau kita tahu pemerintah sekarang sedang gencar-gencarnya untuk menggenjot pertumbuhan di pendidikan diploma ya.
Di pendidikan diploma atau vokasi.
Vokasi.
Di sini dan juga vokasi SMK.
Karena di sini tentunya dengan angkatan kerja yang memiliki skill atau kemampuan yang baik.
Tentunya ini akan memberikan sumbangsi yang lebih baik juga terhadap PDB dan juga pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Tidak hanya mereka yang bekerja tanpa memiliki skill.
Dan skill inilah nanti akan diutamakan dan juga harus diutamakan agar membentuk angkatan kerja yang lebih baik lagi.
Dan memang tadi dikatakan juga Sri Mulyani bahwa pertumbuhan ekonomi Indonesia lima.
Kita tunggu nanti bagaimana juga Bank Indonesia menstabilkan nilai tukar rupiah.
Dikatakan memang sekarang data ekonomi Amerika Serikat sedang sangat baik sehingga nilai tukar rupiah saat melemah menyentuh level 14.
Dan kita harap dengan pertumbuhan infrastruktur dan juga pertumbuhan konsumsi dari dalam negeri dan juga ekspor tadi yang digenjot ini bisa meningkatkan pertumbuhan ekonomi.

dan juga ekspor tadi yang di genjot ini bisa meningkatkan pertumbuhan ekonomi kita
Dan juga tahun berikutnya lebih baik lagi.